hei mas ifrah
Sebelumnya saya minta maaf.
Balikin renanya agak malem karena.
Tadi kita buka puasa bareng.
Tadi papa saya senang banget.
Ternyata bisa buka puasa dengan Rena.
Mas, mas, mas, mas, mas, mas.
Tolong kalian pergi.
Ya, tolong kirim dokter ke rumah saya.
Rumah saya di perumahan Pondok Pelita, Jalan Alamanda 5 nomor.
Saya akan standby di sini.
Semoga gak lama lagi Pak Martin itu muncul.
Ya, saya bisa tahu siapa yang akan dibawa untuk tinggal di sini.
Kok lewat sini, Om?
Kan lobby di sebelah sana.
Yang ada nanti kamu bisa ketahuan.
Yang ngambil kunci siapa, Om?
Udah, kamu diam aja.
Itu urusan Om.
Ya, ada yang bisa saya bantu, Mas?
Iya, saya mau ambil titipan dari Pak Rafael.
Sebentar ya, Mas.
Jadi laki-laki itu yang menyewa apartemen Pak Rafael.
Yang ambil kunci apartemen Anda.
Berarti emang benar.
Ada orang lain yang mau menyewa apartemen gue.
Dan itu bukan Ricky.
Ricky bener-bener udah meninggal.
Kalian boleh keluar ya.
Iya, Bu Rosa. Semoga Mas.

kalian doain aja ya

Baru aja Mas pulang ke rumah.
kamu jangan kayak gini
Sanggup, Mas, harus ngeliat kamu di ruang ICU lagi, Mas.
Papa sakit.

cari apa din

aduh ini susternya mana lagi
Papa kenapa jadi
Papa jadi sakit.
Aku bawa ini buat papa.
Sayang, kamu kenapa? Sayang, sini.
tunggu tunggu ya
Ternyata bisa buka puasa dengan Rena.
Ya Allah, kenapa Papa selalu sakit?
Ada aku.
Apa aku anak nakal ya Allah?
Aku benar-benar gak nyangka.
Setelah kecelakaan yang dialami Al.
Kondisi Al begitu lemah.
Ini udah kedua kalinya aku lihat dia kesakitan seperti itu.
Al secepatnya pulih lagi seperti awal.
Sekarang gue tahu.
Kondisinya akan menurun.
Berarti Al harus dalam keadaan stres terus dong.
Dia harus tertekan terus.
Biar penyembuhan berjalan makin lambat.
Dan rahasia gue.
Akan lebih aman.
Kamu denger gak?
Kamu lagi mikirin apa sih?
Aku kepikiran Mbak Andin aja.
Kasian banget dia.
Al kondisinya ternyata lemah banget kayak gitu.
Ya udah, kita doain aja lah.
Mudah mudahan Al bisa cepat pulih.